Sehingga di catatan kita semua ya.
Tapi menurut Tarsiem, tinggal di kampung jauh lebih enak karena bersama anak-anak di rumah milik sendiri.
Sebenarnya bagaimana kausalitas atau hubungan sebab akibat antara obat sakit kepala dan juga anemia aplastik?